Selasa pagi, Rachel Vennya memenuhi panggilan polisi terkait plat nomor polisi RFS yang ia gunakan.
Kasubdit Gakun Ditlantas Polda Metro Jaya.
AKBP Argo Wiyono mengatakan bahwa Rahel datang sekitar pukul 7 pagi.
Dan menjalani pemeriksaan selama 2 jam terkait plat RFS yang tidak sesuai dengan data di kepolisian.
Dalam pemeriksaan, Rachel Vennya mengakui telah mengganti warna mobil Alphard miliknya dari warna putih menjadi hitam menggunakan stiker.
Karena adanya ketidaksesuaian warna unit mobil dengan warna mobil di STNK.
Untuk sementara mobil Alphard milik Rahel V-nya disita sebagai barang bukti.
Rahel Vennya juga dikenakan sanksi tilang dengan denda Rp500.000 karena melakukan pelanggaran Undang-Undang Lalu Lintas. Belum sudah dikatakan. Bagaimana?
Tipe G. Jadi bukan tipe Vellfire yang

Namun warna yang sebenarnya adalah putih metalik dengan menggunakan nomor B.
Di mana warna tersebut sudah diakui, yaitu adalah diubah menjadi warna hitam.
Dok, dengan cara dilapisi atau ditutup seluruh bodinya dengan menggunakan stiker berwarna hitam, dok.
Sebelumnya, pelat RFS di mobil Toyota Alphard hitam milik Rachel Vennya menjadi perbincangan.
Lantaran RF adalah kombinasi huruf pada nomor kendaraan bermotor yang dikhususkan bagi pejabat.
Mulai dari eselon 2 hingga menteri.
Plat nomor kendaraan berakhiran RFS pada mobil Rachel Vennya ini pun lantas dicurigai palsu.
Polda Metro Jaya angkat bicara terkait kehebohan ini.
Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Sambodo Purnomo Yogo,
Mobil berplat RFS tersebut merupakan kendaraan milik Rachel Vennya.
Dan bukanlah pelat nomor khusus pejabat. Mobil itu berwarna putih.
Namun berdasarkan data Ditlantas Polda Metro Jaya,
Pelat nomor tersebut seharusnya tidak terpasang pada mobil warna hitam.
Karena terdaftar pada mobil berwarna putih.
Tim Liputan CNN Indonesia.